Tapi sampai sekarang belum kembali.
Kenapa kamu menangis?
Kamu kenapa, Julu?
Kamu terkilir, Julung.
Tahan sebentar ya.
Kau mampu membaca sesuatu.
Yang tidak terfikirkan olehku.
Iya kan, jadi benturan kan?
Itu ada jalan setapak.
Yang sengaja ditutupi oleh semak-semak.
Memang cerdik juga penyamarannya.
tapi dia bisa mengelapuhiku

sampai jumpa di video selanjutnya

Aku sudah mengeluarkan.

Dua jurus yang ada di dalam tubuhmu.
Terima kasih, Guru.
Sesungguhnya aku kurang suka.
Dengan panggilan guru.
Mulai saat ini.
Kamu aku angkat.
Sebagai saudara seperguruan dengan Wiro.
Kamu jangan sembarangan.
Menggunakan jurus Naga Puspa.
Karena ada dua pendekar.
Sakti yang mengincarnya.
Yaitu Empu Tong Bajil.
Dan Dewi Sambi.
Dan yang kedua,
Jangan pernah mengaku.
Kalau kamu berguru dengan aku.
Dan jangan pernah menunjukkan tempat ini.
Baik, Guru. Aku berjanji.
Akan selalu ingat pesan guru.
Aku telah melakukan hal yang tidak pantas.
Kenapa kamu tega melakukan semua ini?
Padaku, Kakang.
Karena aku sungguh-sungguh mencintaimu.
Aku tidak bisa melupakanmu.
Jangan sentuh.
Kamu belum bisa menerima aku.
Tapi aku berjanji aku akan membuatmu jatuh cinta padaku.
Semakin kamu berbicara,
Semakin membuat aku muak.
Kenapa kamu terus menolakku, Rai Ratih?
Apa karena kamu masih mencintai Kamandanu?
Apa hebatnya dia dibanding aku?
Seorang pecundang yang tidak punya masa depan.
Sebentar lagi aku akan menjadi Dharma Putra.
Kakang Kamandanu memang kalah jauh dibanding dirimu.
Tapi dia tidak pernah memperlakukan aku seperti ini.
Dia sangat menghargai aku seorang wanita.
Tidak seperti kamu.
Aku minta maaf padamu.
Tapi aku melakukan ini semua karena aku sangat mencintaimu.
Yang kamu punya itu bukan cinta.
Sekarang aku minta kamu pergi dari sini.
Aku sudah sangat muak terhadapmu.
Dan aku tidak mau melihat wajahmu lagi.
Tidak, aku tidak mau.
aku tidak mau
Kalau.
Kamu tidak mau pergi.
Lebih baik aku bunuh diri.
Jangan, kamu tidak sungguh-sungguh.
Paman, apakah Ratih ada?
Sejak tadi pagi Ratih pergi.
Katanya ke Jasumungkal.
Ada apa di sana, Paman?
Entahlah, katanya mau ketemu Pak Lastri.
Tapi sampai sekarang belum kembali.
Kenapa kamu menangis?
Kamu
Tadi aku di.
Itu.
Kakiku sakit.
Kamu terkilir, Julung.
tahan sebentar ya
tahan sebentar ya
Kenapa dengan kakakmu?
Di mana dia sekarang?
Kenapa kamu pulang sendirian?
Tadi aku dan Karati kepada Gilalang.
Terus pas aku lagi bermain-main.
Karetnya sudah tidak ada.
Aku udah cari ke mana-mana.
Tapi Kak Rati tidak ada.
Tidak biasanya Rati meninggalkan adiknya begitu saja.
Dia sangat sayang pada adiknya Julung Pujut.
Untuk mencari Narirati di Padang Ilalang.
Sementara saya akan merawat.
Baik, Paman.
Aku akan mencarinya.
Terima kasih, Kamandaka.
Permisi, Paman.
Aku akan pergi dari sini.
Aku minta satu hal padamu.
Apa yang baru saja terjadi?
Tidak diketahui siapa.
Kamu takut hal ini akan menjadi masalah dengan Dharma putramu.
Dia bisa membaca pikiranku.
Aku tidak peduli dengan Dharma Putraku.
Aku hanya memikirkanmu, Nari Ratih.
Aku tidak mau orang menganggapmu.
Cepat pergi kamu dari sini.
Aku sudah sangat muak terhadapmu.
Sampai jumpa.